Pedonornya itu harusnya datang jam berapa ya?
Yang harusnya dua jam lalu.
Kok belum ada sampai sekarang?
Ah, Dokter Lukman.
Beneran, Dok?
Terima kasih, dokter.
Terima kasih, Dok.
Saya cuma menjalankan tugas saya ya, Bu Dewi ya.
Saya cuma mau yang terbaik buat Abi.
oke makasih dok
Saya juga harus segera ke rumah sakit.
Saya pamit dulu ya.
Jadi kalau ada apa-apa hubungin saya.
Ya. Baik, saya pamit dulu.
makasih dok ya
Kok aku ngerasa lain ya?
Yang suka sama aku.
Ketika suamiku memperlakukan aku seperti sampah.
Gimana? Kamu udah dapet
Ya ampun, aku seneng banget dengernya.
Kamu udah dapat pendonor.
Semoga cocok ya.
Yaudah kalau gitu.
Aku lagi sibuk.
Nanti kita berkabar lagi ya.
Kenapa sih hari gini ada aja yang mau jadi pendonor?
Harusnya anak itu nggak usah sembuh.
Aku butuh bantuan.
Yeay, mau ketemu sama Om Dokter.
Tapi mampir ke toko dulu ya.
Kan kita juga mau ketemu sama Om Tatang.
Pak Isan, silakan.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih.
Ini sangat berarti buat pasien saya.
semua persyaratan sudah lengkap

Jadi sore ini Bapak bisa nginep di rumah sakit supaya besok pagi-pagi bisa masuk ke ruang tindakan sesuai jadwal.
Ya, sekali lagi terima kasih ya.
Oke Pak, sampai ketemu sore nanti ya.
Iya, Mbak. Saya juga kangen banget sama dia, Mbak.
Soalnya kalau nggak diangkat rame sih. Ya.
Tahu nggak ya?
Kalau Abi gimana kabarnya?
Kasih tahu juga nggak ya? Oh.
Kasih tahu nggak ya?
Boleh saya kasih tau Abi, Dok?
Iya dong, Pak. Ini.
Dapat pendonor.
ya ampun dong aku yang registernya kugvov
Ya ampun.
Jadi si Dewi ini pelayan toko. Jauh banget sama aku.
Segitu putus asanya Mas Fahri.
Sampai menurunkan standarnya untuk mencari pendamping hidup.
Iya dokter, makasih dokter.
Buat kita.
Bagus sekali. Ya, kondisinya bagus.
Sekarang kita tinggal tunggu donornya.
Dan donor dan.
Abi harus nginap di rumah sakit.
Transplantasi bisa segera dilakukan.
Abi anak hebat, anak sehat.
Bilang apa sama om dokter?
Makasih, Om Dokter.
Suster boleh tolong bawa Abi ke ruangan untuk siap-siap ya.
Oke, Abi ya, ikutin suster ya.
Silahkan duduk aja, Bu Dewi.
Biar aku.
Enggak usah, Dok.
Dalam satu waktu bersamaan.
Besok semuanya akan.
Donornya itu harusnya datang jam berapa ya?
Yang harusnya dua jam yang lalu.
Kok belum ada sampai sekarang? Ya.
Di sini.
Terima kasih ya, Dokter Lukman. Ya. Waalaikumsalam. Maaf dok, itu tadi tentang pendonornya bukan?
Pendonornya tiba-tiba membatalkan.
Apa maksudnya, dok?
Kan dokter bilang semuanya udah.
Semuanya sudah siap.
Cuman ya tiba-tiba pendonornya membatalkan.
Dengan alasan yang tidak jelas.
Dan kita tidak bisa memaksakan.
Ya, saya benar-benar minta maaf.
Pokoknya kamu gak bakal nyangka.
Kamu gak bakal nyangka bagaimana detailnya.
Kamu memang yang terbaik.
Kalau nggak ada kamu, Bang.
Aku gak tahu harus apa.
Karena memang cuma abang.
Yang bisa kamu andalkan.
Saya bisa menjadi.
Membagi rizki untuk Anda.
Anda harus melakukan satu tugas untuk saya.
Maka uang ini untuk Anda.
Jadi abang bikin penawaran sama dia.
Yang dia tidak bisa tolak.
Pokoknya kamu tenang aja.
Abang janji sama kamu.
Selama abang masih bernafas.
Tidak ada satu orang pun.
Atau apa pun yang bisa menyakiti kamu.